Foniem adalah seorang ibu di Surabaya, Jawa Timur yang mendorong anaknya yang kedua menjadi aparatur sipil negara sejak duduk di bangku sekolah menengah atas.
Pasalnya, latar belakang keluarga sudah banyak yang menjadi wirausahawan.
Akibat pandemi COVID-19, Foniem dan anaknya yang pertama mengalami kerugian hingga ratusan juta rupiah.
Tak ingin anaknya yang kedua merasakan hal yang sama, Foniem berharap anaknya itu menjadi ASN dengan gaji rutin.
Ya, soalnya seorang wanita ya gampang lemah, ya kan. Orang itu belum tentu, ya kan, sehat terus dan lagi kuat terus.
Nah, makanya sekarang semakin saya dukung anak saya pegawai negeri.
Sang anak Siti Hadijah telah mencoba peruntungan sebanyak 4 kali tes CASN.
Tes keempat telah dijalani.
Di Kota Pasuruan, Jawa Timur.
Ia bahkan pernah mengikuti tes sampai ke Makassar, Sulawesi Selatan pada 2018 silam.
Dijah terus berusaha mengabulkan keinginan orang tuanya.
Kalau terpaksa sih enggak, ya tahu benefitnya itu salah satu yang, oh iya juga bener juga ya.
Kalau ada jenjangnya, masih ada jenjang.
Terus jenjang karirnya juga bagus.
Kenapa nggak dicoba?
ASN identik dengan kestabilan dan kemapanan.
Kelompok masyarakat itu tidak berharap menjadi orang yang super kaya dalam waktu cepat.
Namun mengharap kontinuitas kestabilan kemapanan dalam jangka panjang.
ASN dinilai kebal dalam berbagai situasi krisis dan pandemi yang berkepanjangan seperti sekarang ini.
Atau selain karena mereka enggan berisiko, juga mereka menakar diri kemampuan untuk bisa masuk dalam sektor perekonomian firma.
Apalagi di era digital seperti sekarang ini.
Mereka juga mungkin takut juga ya, tidak, karena di situ kan butuh modal sosial ya, latar belakang pendidikan yang cukup, yang tinggi juga ya.
Itu yang membuat kenapa PNS masih jadi daya tarik kuat.
Bagong menambahkan, tak hanya masyarakat menengah ke bawah perkotaan,
Masyarakat desa pun menganggap ASN seperti guru dan perawat menjadi profesi yang menjanjikan.
Namun di sisi lain, masyarakat pun harus mempertimbangkan.
Seperti beberapa profesi yang harus menunggu bertahun-tahun.
Untuk diangkat menjadi ASN. Kanza Tamarindora, Ganjar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.